Apakah Anda tahu dengan teknologi IoT?
Teknologi ini dapat menghubungkan perangkat rumah dengan HP Anda melalui internet.
Seperti apa pengaplikasiannya? Yuk kita cari tahu.
Ditemukan oleh Kevin Ashton pada tahun 19.
IoT merupakan teknologi yang memungkinkan suatu benda dapat terhubung dengan perangkat lainnya.
Menggunakan jaringan internet dengan tujuan untuk berkomunikasi.
Mengendalikan, menghubungkan, dan bertukar data.
Nabila, seorang ibu rumah tangga di Tangerang Selatan, adalah salah satu orang.
Yang memakai teknologi IoT pada beberapa perangkat di rumahnya.
Di antaranya pintu rumah.
Steker atau colokan listrik.
CCTV, dan lain sebagainya.
Kak Nabila ini udah berapa lama, Kak, menggunakan teknologi IoT di rumah ini, Kak?
Kita udah menggunakan teknologi ini sejak Oktober 2021 sih.
Semenjak mulai menempati rumah ini.
Itu dasar awal membuat keputusan akhirnya menggunakan teknologi ini apa, Kak?
Sebenarnya kenapa akhirnya menggunakan teknologi ini?
Keamanan sih utamanya.
Makanya kita pakai teknologi ini lebih banyak untuk di pintu-pintu rumah.
Akses-akses masuk gitu, untuk CCTV gitu, untuk melihat kondisi rumah ketika kita lagi.
Nggak ada di rumah ataupun kita lagi ada di atas.
Ini kalau di sini contohnya ini sih.
Di sini karena emang kita utamanya untuk keamanan.
Jadi lebih banyak sensor.
Sensor yang kita pakai tuh di pintu-pintu masuk.
Pintu depan, pintu belakang.
Sebenarnya masih ada sensor pintu lagi yang rencananya mau kita pasang di jendela-jendela.
Karena jendela-jendela yang kemungkinan bisa dimasukin sama orang.
Terus ada juga CCTV indoor dan outdoor yang bisa kita lihat dari handphone juga.
Kalau misalnya kita lagi
Tinggal diklik aja ya.
Kita tinggal klik aja.
Terus nih nanti kita bisa geser-geser juga di sini.
Oh, jadi 360 derajat.
Dia bisa kita akses dari sini 360 derajat.
Dan sebenarnya dari sini pun kita juga bisa dengar sih suara yang ada di rumah.
Dan kita juga bisa, kalau kita lagi di luar, kita bisa ngomong ke orang rumah gitu kalau ada apa-apa.
Oh, jadi ada sensor suara juga.
sensor suara ada di sini
Gambar aja ya.
Selain gambar ada sensor suaranya juga.
Selain CCTV apalagi nih Kak yang ada?
Sensor pintu sih.
Jadi pintunya, ketika pintunya dibuka atau ditutup akan ada notifikasi di handphone nanti.
Kalau pintunya terbuka atau tertutup.
Dan ada sensor suara pintu juga. Nanti kalau pintu terbuka, kalau kita lagi di rumah ada suaranya juga kalau ketika itu pintu dibuka.
Jadi ketika pintu dibuka akan ada suara yang muncul, itu menandakan bahwa ada orang masuk ke dalam rumah tersebut.
Lalu untuk saluran listrik sendiri terminal ada juga ya?
kalau nggak salah
Kita juga pakai alarm dan terminal.
Jadi kalau misalnya kita lagi di luar atau misalnya kita lupa matiin.
Jadi kita bisa langsung akses dari handphone untuk mematikan.
Aliran listrik yang masih nyala di rumah.
Pengaplikasian teknologi IoT yang dilakukan di beberapa perangkat tentu cukup memudahkan bagi para penggunanya.
Namun menurut Imron Zuhri, seorang pengamat teknologi, penggunaan teknologi IoT perlu dibarengi dengan security atau keamanan yang ketat.
mungkin salah satu yang paling penting diperhatikan itu security nya ya

kalau kita bisa menggunakan koneksi

Rumahnya atau lampunya.
Seringkali ada banyak gadget yang tidak dilengkapi dengan apa, security yang memadai.
Sehingga niatnya mungkin mengamankan rumah.
Malah membuat informasi rumahnya jadi terbuka untuk semua orang.
Dengan penggunaan yang benar, teknologi IoT dapat membuat kita jauh lebih aman dan nyaman.
Ketika berada di luar rumah.
Jarak bukanlah suatu masalah saat kita tetap mempunyai jaringan internet.
Untuk mengendalikan perangkat yang ada di rumah kita dengan hanya menggunakan handphone. Reza Siregar, Angga Cita Kesuma,